Politik enggak pada intinya pertemuan kemarin tuh ini loh, apa yang namanya anak muda itu kan punya kontribusi masing-masing ya. Saya kan memang enggak terjun ke politik.
Saya mendoakan agar menjadi pemimpin yang amanah dan ikhlas.
Ya, saya rasa bukan dinasti lah.
Istana hampir tak pernah absen dalam hiruk-pikuk pemilu, baik pemilihan legislatif maupun pemilihan kepala daerah, termasuk Presiden Joko Widodo.
Di semester akhir 2019, putra sulung dan menantu Jokowi menyatakan ikut dalam kontestasi pilkada.
Gibran Rakabuming di Solo dan Bobi Nasution di Medan.
Padahal saat itu Dewan Pimpinan Cabang PDI Perjuangan Solo sudah mengusung pasangan Ahmad Purnomo dan Teguh Prakosa.
Tak mendapat tiket dari DPC Solo, Gibran pun mendaftarkan diri melalui Dewan Pimpinan Daerah PDI Perjuangan Jawa Tengah.
Gibran yang pada 2 tahun lalu mengaku tak tertarik terjun di dunia politik pun mulai menyusun langkah.
Langkah awal istimewa itu yakni diterimanya Gibran di kediaman sang Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Sementara Bobi Nasution melakukan penjajakan ke sejumlah partai.
Dosen Komunikasi Politik Universitas Paramadina Henry Satrio mengatakan,
Gibran dan Bobi lebih baik mengakui.
Memanfaatkan momentum Joko Widodo yang masih menjabat sebagai RI.
Satu. Tak ada hukum yang dilanggar dalam pencalonan keduanya.
Hanya saja, keduanya diharapkan mampu menjaga demokrasi di masing-masing wilayah.
Sebab dengan kekuatan yang dimiliki, tak mustahil keduanya bisa melawan kotak kosong.
Beban pertarungan di Solo dan Medan adalah memiliki lawan yang sepadan.
Nah, kalau terlalu kuat, akhirnya nggak ada lawannya, maka fenomena yang ada kan kotak kosong.
Nah, kota kosong ini lawan berat buat Bang Bobby dan Mas Gibran.
Kenapa? Karena protes oligarki kekuasaan itu ini bisa jadi memanfaatkan kotak kosong.
Kota kosong pernah punya sejarah menang lawan oligarki kekuasaan gitu.
PDI Perjuangan, Partai Gibran dan Jokowi bernaung memiliki kekuatan mayoritas di Solo.
Selama 5 kali pemilihan wali kota pasca.
Reformasi, calon yang diusung PDI Perjuangan berjaya di pertarungan.
Salah satu orang terdekat Presiden Jokowi dan juga mantan Deputi 4 Kantor Staf Presiden.
Eko Sulistyo mengatakan Gibran memiliki peluang yang sama.
Peluang ini dipengaruhi nostalgia kepemimpinan sang ayah saat menjabat wali kota Solo.
Menurut Eko, tak bisa dipungkiri Gibran berada di lingkungan keluarga yang berpolitik.
Sehingga berhasil mempengaruhi berubahnya haluan dari dunia bisnis ke mimbar politik.
Lebih pada sebetulnya apa yang sudah pernah dilakukan.
Oleh Pak Jokowi di kota Solo.
Itu yang masih membekas ya.
Ada kewajaran bahwa orang yang mungkin tadinya belum melihat politik itu sebagai satu jalan perubahan.
Kemudian dia melihat itu.
Nah, itu kewajaran itu berlaku juga apalagi dia di lingkungan keluarga politik.
Jokowi yang tak lahir dari dinasti politik ini menampik.
Kehadiran Gibran dan Bobby di pilkada sebagai bentuk
Melanggengkan budaya politik dinasti di Indonesia.
Itu kan sebuah kompetisi.
Kompetisi itu bisa menang, bisa kalah.
Terserah rakyat yang memiliki hak pilih.
Siapa pun punya hak pilih dan hak dipilih.
Ya kalau rakyat nggak memilih gimana?
Tak hanya Jokowi, putri Wakil Presiden Maruf Amin.
Siti Nur Aziza pun unjuk gigi dengan mengikuti Pilkada Tangerang Selatan.
Dari sisi regulasi, larangan politik dinasti sempat tertuang dalam Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2015 tentang Pilkada.
Namun pada tahun yang sama, undang-undang tersebut diuji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Dan dibatalkan secara hukum.
Dengan alasan berpotensi menghilangkan hak konstitusional warga negara untuk berpolitik.
Nesya Megawati, Devi Fitriani, Jakarta.